Pameran otomotif terbesar di Indonesia, Gaikindo International Auto Show atau GIIAS, resmi dibuka hari ini.
Ada sekitar 40 mobil dengan konsep baru yang pastinya siap untuk memanjakan mata Anda, para pecinta otomotif khususnya.
Dan untuk memberikan gambaran mobil apa saja yang kemudian diprediksi nanti menjadi primadona GIIAS tahun ini.
Tim Litbang CNN Indonesia merangkumnya untuk Anda.
Saya ajak Anda untuk lihatnya berburu mobil baru di GIIAS 2018.
Ini ya, promosinya besar-besaran, jadi harga yang dipatok di sana pastinya bisa membuat Anda langsung beli begitu di.
Tapi sebelum kita melihat daftar mobilnya, kami harus informasikan dulu kepada Anda bahwa soal penjualan sebelumnya.
Target transaksi yang terjadi di GIIAS tahun 2017 ini mencapai 7 triliun rupiah.
Dengan pembeliannya sekitar 22 ribu produk otomotif termasuk motor dan juga mobil.
Sementara untuk target
Tahun ini diharapkan akan naik angkanya 5% ini menjadi sekitar 7,3 triliun rupiah begitu.
Jadi penjualan dipastikan atau ditargetkan untuk naik walaupun sekitar 5%.
Dengan angka yang jauh lebih besar daripada 22 ribu produk otomotif begitu.
Selanjutnya kita ke ini dia, mobil-mobil yang akan menjadi primadona dalam GIIAS
Suzuki Jimny 2018 atau ini generasi keempat ya, generasi keempat dari Suzuki Jimny akan dipamerkan dalam ajang GIIAS ini.
Ini Jeep yang saya ingat banget pernah hit di tahun 1990-an, 80-an, dikenal sebagai Jimmy atau Jimny Jangkrik ya.
Masuk ke generasi keempatnya dan didistribusikan di Indonesia oleh PT Suzuki Indomobil.
Dan mobil ini ada dua varian.
Jadi ada yang standar, standar itu seperti di belakang Anda, dan juga ada yang tipenya ini Sierra.
Jadi ada dua yang ditawarkan oleh Suzuki.
Kemudian memang mungkin dari sisi tampilan tidak ada perbedaan.
Tapi bedanya mungkin harga yang dipatok penjualannya harganya 189 juta sampai dengan 262 juta.
Dan juga mesin, yakni kalau di standar ini 1500 cc.
Sedangkan kalau atau Sierra ini 1500 cc, tapi kalau yang standar ini 660 cc.
Tapi belum dipastikan akan segera dijual di Indonesia dalam waktu yang dekat.
Selanjutnya mobil Primadona Gias 2018 adalah Nissan Terra yang didistribusikan oleh PT Nissan Motor Indonesia.
Ini kategorinya termasuk SUV atau Sport Utility Vehicle.
Jadi Nissan Terra ini sudah launching.
Mei lalu di pasar Asia Tenggara dan sekarang masuk ke Indonesia di GIIAS.
Menjadi salah satu lima pasar utama yang memasarkan mobil dengan jenis SUV.
Dan ini digadang-gadang akan menjadi pesaing di kelas SUV ini.
Dalam pabrikan Toyota dan juga Mitsubishi seperti dengan Fortuner atau Pajero Sports.
Karena spesifikasinya ini menggabungkan teknologi yang berkendara dengan cerdas.
Kemudian performa mesin terbaik di kelasnya.
Serta ruang kabin yang pastinya cukup besar ya untuk kelas SUV.
Harganya dibanderol 450 juta sampai dengan 600 juta rupiah untuk mobil Nissan Terra.
Berikutnya kita bergeser ada ini.
Ini Wuling tampaknya harus jadi apa ya, diperhitungkan sebagai kompetitor.
Karena kita tahu ini pemain baru asal Tiongkok.
Sebelumnya sempat mengejutkan pasar juga dengan kehadiran mobil yang punya spesifikasi.
Cukup baik, bahkan ada yang beranggapan lebih baik daripada sekelas Xenia atau Avanza begitu?
Dan harganya bahkan cukup terjangkau.
Jadi tahun ini Wuling mencoba merilis SUV untuk mobil keluarannya.
Dan ini low cost sekali, harganya 165 juta sampai dengan 250 juta.
Kalau tadi SUV sampai dengan 600 juta, tapi ini harganya jauh lebih murah.
Dan kita tahu bullying sekarang punya.
Pabriknya sendiri di Indonesia dan cukup besar begitu ya.
Selanjutnya dari Wuling kita ke ini futuristik sekali.
Ada tiga jenis sebetulnya yang memang ditawarkan oleh Toyota dengan mobil terbarunya ini.
Desain kabin iConcept ini bahkan apa namanya, seperti kalau kita nonton-nonton film ini ya, film-film masa depan.
Jenisnya akan seperti ini.
Produksinya Toyota Motor Corp Jepang, tapi ini masih dalam pengembangan.
Jadi penerapan teknologi kecerdasan AI ini akan dimodifikasi dalam mobil ini.
Bisa mengenali emosi, kemudian menjadi preferensi agar pengguna bisa merasakan keselamatan dan juga ketenangan.
Tapi ini masih akan dirilis prediksinya akhir atau tahun 2020 mendatang.
Jadi mobil ini digias hanya untuk dipamerkan.
Tidak untuk dijual dalam waktu yang dekat.

Sementara itu pemerintah juga saat ini ya masih menggodok regulasi soal mobil hybrid di Indonesia.
Berikutnya yang juga digadang-gadang akan menjadi primadona di Indonesia.
Ini yang juga dibanggakan sejak beberapa tahun lalu oleh Presiden Jokowi adalah mobil desa atau AMDES ini dia.
Singkatannya AMDES, namanya adalah Alat Mekanisme Multiguna Pedesaan.
Saya harus hapus dulu sedikit biar kelihatan.
Ini diproduksi oleh PT Kiat Mahesa Winter Indonesia.
Dan kendaraan ini adalah jelas kendaraan anak bangsa, sepenuhnya menggunakan komponen dalam negeri.
Bahkan dari 70 industri komponen.
Jadi pagi tadi Presiden dan juga Menperin Airlangga Hartarto dan juga Presiden Jokowi memperkenalkan prototipe terbaru dari AMDES.
Dan estimasinya AMDES ini akan diproduksi bulan Januari.
Jadi masih menunggu karena ini masih prototipe.
Masih harus ada banyak input perbaikan begitu.
Januari 2019 ditargetkan akan dijual sebanyak 3.000 sampai dengan 9.000 unit per tahunnya.
Dengan harga jual sangat rendah sekali.
Memang ini ditargetkan untuk para petani begitu yang bekerja di pedesaan.
Harganya 60 sampai dengan 70 juta.
Jadi kalau kita lihat masyarakat Indonesia yang mungkin segmentasinya atau demografinya.
Persen lah adalah masyarakat menengah.
Ini pasti kebeli begitu.
Dan juga ada banyak promosi yang terjadi yang diberikan pada GIIAS ini untuk membeli mobil-mobil dengan segmen Anda pastinya.
Kita tutup informasi soal data ini.